Ada orang yang cari cari jodoh ke sana ke sini nggak ketemu gitu kan.
Ya akhirnya apa namanya pusing sendiri.
Pasrah sama Allah, akhirnya dapat jodoh ada.
Akhirnya nikah ada.
Ya semuanya inilah irodah Allah.
Iradatnya Allah ada gitu.
Makanya ketika kita mau melakukan hal apa pun,
Ikut andilkanlah Allah dan orang tua.
Di dalam hal apa pun yang kita lakukan.
Karena kita tidak luput dari beliau gitu.
Dari kedua orang tua kita dan juga dari Allah Subhanahu wa taala.
Kita tidak luput.
Seorang B.J. Habibie pun dia itu sukses.
Karena Ibu Ainun yang mendukungnya.
Ada tunjangan emosional yang luar biasa dari seorang istri.
Akhirnya B.J. Habibie menjadi orang yang sangat hebat. Luar biasa.
Nah, makanya carilah yang memahami.
Karena yang sejalan belum tentu mengerti.
Carilah yang mengerti.
Karena yang sejalan belum tentu memahami.
Tapi kalau sudah mengerti,
Insya Allah akan sejalan.
Tapi kalau cuma sejalan,
Belum tentu mengerti.
Dan berbicara masalah jomblo.
Jomblo dengan sholat.
Apa hubungannya gitu?
Mungkin ada yang bertanya-tanya kan.
Sih hubungannya, Mas Ahkam, Mas Azmi?
Kok jomblo sama sholat gitu.
Jomblo jangan bersedih, yuk kita sholat.
Karena sholat ini adalah obat.
Sholat ini adalah obat.
Kan sering saya terangkan.
Kalau kita belajar fikih,
Ya, yang santri insya Allah tahu.
Kalau sudah di bab sholat,
Itu ada itu.
Di syarahnya itu ada.
As-shalah ay ad-du'a gitu.
Sholat itu berarti
Kalau kita sudah sholat,
Kita sudah bermunajat berdoa kepada Allah.
Apalagi selesai sholat ditambah dengan dzikir dan sholawat.
Tambah ibadah lagi kita gitu ya kan.
Apa sih hubungannya gitu?
Mungkin Mas Asmi bisa menerangkan.
Apa sih hubungannya antara jomblo jangan bersedih, yuk kita sholat?
Apa hubungannya jomblo sama sholat gitu?
Mungkin Mas Asmi bisa menerangkan sedikit.
Jomblo kalau sedih biasanya kan nyari tempat curhat.
Entah temannya atau siapa.
Dan sholat yang seperti disebutkan Mas Ahkam tadi.
Sholah ayat doa.
Sholat itu berarti doa.
Dan ketika kita sholat.
Sholat ini adalah ibadah paling sakral.
Di mana sholat adalah ibadah yang bakal dihisab.
Pertama kali di akhirat nanti.
Di alam barzah nanti.
Di sini kita selain di apa?
Dikasih pelajaran.
Biar gak mikirin dunia mulu.
Melainkan mikirin akhirat juga. Heeh.
Dan sholat adalah sebaik-baiknya ibadah.
Di mana kita bisa curhat sama Allah.
Curhat sama Allah. Sholat.
Posisi sujud kita dalam sholat itu adalah posisi di mana kita dekat sekali sama Allah.
Bahkan ada teori yang mengatakan seperti ini.
Ketika kamu mau bertemu dengan Allah.
Lalu ketika kamu mau berdiskusi dengan Allah.
Itu benar, teman-teman.
Al-Quran itu kalamullah.
Kalau kita mau berdiskusi dengan Allah.
Mau bercengkrama dengan Allah.
Baca dengan hati yang bersih.
Niat karena Allah.
Seakan-akan kita itu chattingan sama Allah.
Gitu, atau empat mata sama Allah gitu.
Curhat sama Allah gitu.
Jadi kalau kamu ingin bertemu dengan Allah.
Karena sholat itu adalah penghubung kita kepada Allah.
Penghubung ruhaniah kita kepada Allah.
Lalu ketika kamu baca Al-Quran,
Kamu akan berdiskusi dengan Allah.
Kamu akan apa namanya? Bahkan ketika sholat kita baca Al-Quran kan?
Allah bilang ketika baca Fatihah.
Kita emang disunahkan untuk berpelan-pelan baca.
Karena ketika kita baca satu ayat satu ayat itu dibalik.
Langsung dibalas sama Allah.
Kayak kita nge-mention Allah.
Itu langsung di-repost.
Iya, kalau mention saya sama Mas Asmi di Instagram.
Paling ya kalau untung setahun baru di repost gitu.
Itu kalau sama manusia ya.
Makanya jangan berharap lebih sama manusia.